Tingkat penyebaran COVID-19 yang semakin menurun.
Membuat pemerintah melonggarkan peraturan bagi sejumlah aktivitas.
Termasuk aktivitas di pusat kebugaran.
Pada masa PPKM level 1 di Jakarta pekan ini,
Pemerintah memperbolehkan pusat kebugaran,
Pusat kebugaran sempat dilarang beroperasional.
Selama 9 bulan dalam pandemi COVID-19.
Oleh karena itu ketika pemerintah memberikan kesempatan.
Untuk membuka kembali pusat kebugaran dan saat ini memberikan pelonggaran.
Tentunya kesempatan ini tidak mau disia-siakan oleh pihak pengelola.
Dengan menerapkan protokol kesehatan yang ketat. Di salah satu pusat
Kebugaran di bilangan Jakarta Selatan, pengelola mewajibkan anggota yang mendaftar atau memperpanjang keanggotaan untuk mengisi formulir self-assessment.

Terjaga. Seorang pelanggan mengaku tidak khawatir berolahraga di pusat kebugaran meski pandemi belum usai. Kalau menurut saya sih untuk saat ini sih protokol kesehatan sudah cukup bagus ya. Karena yang dari awal juga kita sudah diingatin, ya kan, jangan lupa untuk jaga jarak, ya kan. Terus yang tadi saya udah bilang kan, untuk sanitizer dan lain-lain sudah disediain kayak gitu.
Pengelola juga harus mengantisipasi rencana pemerintah menerapkan PPKM level 3 pada libur Natal dan Tahun Baru yang akan berdampak pada kapasitas pelanggan.
Sebenarnya kita akan tetap mengikuti kebijakan pemerintah yang akan berlaku pada saat itu.
Tapi kami dari sebagai tempat gym, kami ingin tetap bisa tetap beroperasional dengan menaati protokol yang berlaku.
Belum ada skema aturan untuk pusat kebugaran.
Reza Ramadan, Endra Rizaldi, Jakarta.